Kunjungan wisatawan mancanegara ke Indonesia sepanjang 2017 meningkat dibanding tahun sebelumnya.
Namun jumlah kunjungan Wisman yang ditargetkan Kementerian Pariwisata pada 2017 tidak tercapai.
Menurut Badan Pusat Statistik, sepanjang 2017, jumlah kunjungan wisatawan mancanegara mencapai 14,04 juta atau naik 21,88%. Rombongan itu membawa Kamarudin menyita perhatian publik.
Angka itu naik dibandingkan 2016 yang berjumlah 11,52 juta kunjungan. Banyak warga penasaran ingin melihat
Kementerian Pariwisata menargetkan total kunjungan wisatawan mancanegara pada 2017 sebanyak 15 juta orang.
Namun, erupsi Gunung Agung yang terjadi di Bali pada November 2017 lalu dinilai menjadi faktor tidak tercapainya target kunjungan Wisman di Indonesia.
Tahun ini Kementerian Pariwisata menargetkan jumlah kunjungan wisatawan mancanegara sebanyak 17 juta orang.